Presiden Joko Widodo resmi menyatakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat dihapuskan.
Lantas bagaimana rencana pengawasan masyarakat?
Saya akan membahasnya bersama Jubir Kemenkes Republik Indonesia, Muhammad Syahril.
Selamat malam, dok.
Selamat malam Mas Reza, Salam sehat semua. Dok.
Salam sehat. Ini dengan dihapuskannya PPKM, apa saja antisipasi dari Kemenkes ketika memang nantinya terjadi kenaikan kasus COVID-19?
Kita lihat biasanya memang terjadi kenaikan pasca tahun baru, dok.
Ya, jadi kita di wording oleh WHO 6 strategi atau upaya yang harus dilakukan mendekati berakhirnya pandemi COVID ini.
Salah satunya adalah selalu mengkomunikasikan, mengedukasi kepada masyarakat bahwasanya pandemi COVID masih ada dan potensi menular juga masih ada.
Yang kedua, infrastruktur yang sudah disiapkan oleh Kementerian Kesehatan, termasuk SDM.
Bagaimana apabila terjadi lonjakan kasus pada suatu saat.
Kemudian juga bagaimana kesiapan seluruh sistem layanan kesehatan termasuk laboratorium dalam rangka antisipasi berakhirnya pandemi COVID ini.
Jadi insya Allah semua antisipasi sudah kita siapkan dan kita betul-betul dapat menuju akhir pandemi ini dengan baik.
Dengan satu sudah dicabutnya PPKM oleh Bapak Presiden, itu menunjukkan bahwasannya prestasi kita bersama loh, kita bahagia.
Bahwasanya kita bisa mengendalikan COVID dalam waktu 8-9 bulan ini yang betul-betul sangat terkendali.
Dengan parameter jumlah kasus, kematian maupun yang dirawat di rumah sakit.
Oke, baik dok, ini berkaca pada negara-negara, beberapa negara kan kasus COVID-nya meningkat begitu ya.
Dan tahun baru biasanya waktu yang tepat bagi warga untuk berlibur ke luar negeri.
Nah, akankah ada kebijakan terbaru, misalnya tes COVID-19 bagi pendatang dari negara-negara yang justru kasus COVID-nya sedang tinggi, dok?
Ya, jadi kasus sedang tinggi di China maupun di Jepang itu sebetulnya subvarian baru itu sudah ada juga di Indonesia.
Dalam waktu 3-4 bulan ini, yaitu BF.7 maupun BA2.7.75 itu sudah ada dan sedikit sekali kasusnya.
Tidak ada lonjakan apa pun dan tidak menyebabkan angka kematian maupun angka kesakitan yang harus dirawat banyak di rumah sakit.
Jadi dengan berkaca itu, insya Allah subvarian baru ini dapat kita kendalikan di Indonesia.
Dan tentu saja ya kewaspadaan tetap harus ada ya.
Jadi kalau orang betul-betul sakit dari negara-negara yang kita sebutkan tadi ya.
Dia harus dilakukan dulu dong pemeriksaannya, jangan sampai menyebar di Indonesia.
Tapi dalam suasana biasa kita tadi sudah disampaikan oleh Bapak Presiden maupun Bapak Menteri.
Kita biasa saja, tidak terlalu membuat aturan khusus dengan.
Negara-negara yang saat ini terjangkit COVID yang lonjakannya sudah ada.
Oke, baik dok. Ini kan dalam keterangan yang disampaikan oleh Menkes di istana tadi.
Juga dikatakan bahwa pemerintah akan mengeluarkan aturan baru mengenai mekanisme pelaksanaan tes PCR dan juga rapid antigen.
Seperti apa bentuknya, dok?
Jadi begini, dengan dicabutnya PPKM, maka peran masyarakat nanti akan diberikan lebih besar.
Artinya masyarakat juga harus betul-betul.
aware dengan keadaan ini, termasuk apabila dia bergejala.
Itu dapat melakukan self assessment dengan melakukan tes antigen di beberapa tempat yang ada.
Tadi sudah disampaikan oleh Bapak Menteri, di klinik, di apotek, ya dia harus melakukan tes antigen.
Dan bahkan kalau memang perlu dilakukan PCR, maka dia secara pribadi itu dapat melakukan pemeriksaan itu.
Jadi ada kesadaran masyarakat.
Dengan gejala-gejala yang dia ada, yang selama ini kita tahu, batuk, pilek, demam, sakit tenggorokan, maka dia lakukan tes itu secara mandiri.
Oke, iya tadi Pak Menkes juga menjelaskan bahwa memang keterlibatan dari masyarakat tuh diharapkan lebih tinggi ketika memang sudah sakit. Ya, betul.
Langsung harus tes secara pribadi, secara sukarela begitu ya.
Dan juga menghindari kerumunan misalnya ketika sakit dan sebagainya.
Anda melihatnya apakah masyarakat kita sudah siap dengan keterlibatan masyarakat yang begitu besar?
Ya, dok? Ya, saya kira kita dengan pengalaman 3 tahun, kita yakin ya masyarakat Indonesia saat ini pun sebetulnya.
Contoh kasus sederhana Mas ya, pakai masker.
Masih banyak loh masyarakat itu yang dia tidak mau buka masker di tempat-tempat yang memang dia ragu.
Dan dia masih merasa kalau dengan masker aman gitu ya, pede dia.
Ini salah satu bentuk aware dari masyarakat.
Termasuk dia betul-betul bagaimana.
Menghindari kerumunan yang memang potensi bisa terjadi penularan penyakit.
Ya, dan cuci tangan saya kira sudah menjadi kebiasaan.
Nah, tentu saja hal ini menjadi modal dasar kita.
Artinya pandemi COVID membuat suatu perilaku yang sangat bagus terhadap masyarakat, terhadap kesadaran penularan penyakit COVID ini.
Tetapi protokol kesehatan itu bukan hanya untuk COVID ya.
Tapi seluruh penyakit menular dapat dilakukan dengan.
protokol kesehatan itu.
Oke, memang harapannya masyarakat sudah terbiasa selama hampir 3 tahun ini begitu ya dengan protokol kesehatan tadi.
Yang juga bisa digunakan untuk penyakit apa pun gitu ya dok ya?
Ya dok, ini pasca PPKM dihapuskan, apakah nanti ada perubahan ketika masyarakat positif COVID-19?
Misalnya mengenai telemedicine dan sebagainya, dok.
Tidak ya, tadi kan sudah disampaikan oleh Bapak Presiden.
Kedaruratan kesehatan masyarakat.
Bencana COVID-19 ini belum dicabut loh ya.
Pengendalian COVID-19 ini masih ada dalam pemerintah pusat.
Termasuk supporting atau dukungan dukungan apa pun.
Seperti tadi dikatakan bantuan sosial, kemudian pengurangan pajak dan sebagainya.
Termasuk masalah kesehatan.
Jadi termasuk vaksin ya masih tidak berbayar ya untuk vaksin yang dewasa tadi.
Bagi nanti kalau ada pasien yang dirawat dengan COVID.
Dapat diklaimkan atau diajukan mekanisme pembayarannya melalui BPJS.
Atau Jaminan Kesehatan Nasional.
Oke, berarti untuk itu tidak ada perubahan begitu ya.
Tapi yang juga jadi pertanyaan di publik yang saya lihat hari ini adalah pertanyaan mengenai aplikasi Peduli Lindungi.
Seperti apa ke depannya?
Jadi aplikasi Peduli Lindungi ini merupakan prestasi kita juga ya.
Dalam teknologi kesehatan.
Dan nanti sebagaimana penjelasan dari Bapak Menteri.
Akan dijadikan platform kesehatan pribadi masing-masing yang bisa diakses oleh masing-masing orang itu.
Ke mana pun dia nanti berobat atau bisa diakses untuk data pribadi kesehatan masing-masing orang itu.
Oke, baik dok.
Jika kita bicara soal vaksinasi begitu untuk anak-anak, seperti apa ke depannya, dok?
Ya.
Jadi vaksinasi ini adalah suatu upaya melakukan pencegahan penyakit-penyakit menular yang bisa dicegah dengan imunisasi. Ya.
Salah satunya dengan COVID ini.
Jadi COVID ini pun penyakit menular yang direkomendasi bukan hanya dewasa kepada anak-anak.
Dan saat ini kan sudah ada vaksin yang sudah melalui izin dari BPOM, ya Badan POM.
Yang nanti dapat digunakan oleh anak anak kita yang usia di bawah 6 tahun.
Kalau 6 sampai 12 kan sudah ada ya.
Nah, ini bentuk dari kemajuan teknologi kita bahwasanya vaksinasi di Indonesia sudah bisa dilakukan juga pada anak-anak di bawah 6 tahun.
Oke, baik. Ini kan salah satu upaya untuk mengurangi dari penyebaran COVID-19 yang cukup masif adalah dengan vaksinasi booster juga.
Nah, untuk booster ke depannya seperti apa?
Apakah seperti sebelumnya juga akan ada tempat-tempat yang disediakan khusus?
atau justru setelah itu
Setelah kita memasuki masa transisi, booster dan juga vaksinasi untuk anak ini hanya ditempatkan di tempat-tempat tertentu saja?
Kita saat ini sedang mengejar target cakupan vaksinasi booster kedua, booster pertama, ya, booster pertama.
Kemudian untuk booster kedua.
Itu untuk lansia dan komorbid dan tenaga kesehatan.
Nah, tentu saja kita berharap pencapaian cakupan ini agar betul-betul di atas standar tadi atau mencapai standar.
Maka harus digerakkan.
Tidak cukup kita menunggu pasif di suatu tempat.
Tadi Bapak Presiden juga sudah mengumumkan.
Ayo dong kita giatkan lagi sentra vaksinasi, sentra vaksinasi.
Karena vaksinasi adalah bagian dari bagaimana kita mempersiapkan diri.
Jauh lebih matang untuk mengakhiri pandemi ini.
Sehingga masyarakat itu mempunyai kekebalan yang bagus ya terhadap COVID ini.
Walaupun ada COVID dengan varian apa pun.
Maka insya Allah tidak terlalu berat orang tersebut apabila terinfeksi.
Baik dok, dengan dihapuskannya beberapa pembatasan kegiatan masyarakat.
Serta tadi Anda juga katakan akan ada.
Lokalisasi untuk vaksinasi begitu ya.
Seberapa optimis ini bisa mengejar dan juga masyarakat sukarela untuk datang ke sana.
Dan satu lagi pertanyaan dari masyarakat.
Apakah nantinya memasuki masa transisi ini vaksinasi akan tetap gratis, dok?
Karena kita harus meyakini betul.
Pencegahan penularan dan pengendalian dengan protokol kesehatan dan vaksinasi.
Ini hal yang sangat menjadi pegangan bagi kita semua.
Dan tidak bisa kita, wah hanya protokol kesehatan, imunisasi tidak.
Semua harus bareng-bareng.
Nah, apalagi sekarang udah difasilitasi oleh pemerintah dengan gratis.
Tentu saja masyarakat harusnya memanfaatkan kesempatan ini untuk melindungi diri masyarakat itu sendiri.
Oke, baik baik. Berarti harus tetap optimis begitu ya.
Yang terakhir, dok, strategi dari Kemenkes ke depannya apa sih pasca penghapusan PPKM ini?
Ya, tetap kita mengawal.
Awal ini, Pak ya. Ini kan fase awal nih. Fase kedua.
Berikutnya kita ingin bagaimana status darurat itu kalau akan dicabut juga.
Ya kan, karena kita kan tidak ingin kita semuanya masih darurat terus gitu ya.
Lepas, kita bebas, memang sudah terkendali betul.
Endemi itu artinya begini, Mas.
Jadi COVID itu masih ada di sekitar kita.
Tetapi dia tidak menimbulkan dampak yang besar, resiko yang besar.
Apakah terhadap kesehatan maupun ekonomi, sosial, dan sebagainya.
Jadi kita hidup berdampingan dengan COVID.
Tetapi kita bisa mengendalikan itu.
Seperti halnya penyakit yang lain, influenza, tuberkulosis.
Kita kan di sekitar kita ada penyakit itu dan kita bisa berdampingan dengan itu.
Tentu saja berdampingan dalam arti kata kita bisa menghindari.
Mencegah dan bagaimana mengatasi apabila kita sakit, itu intinya.
Baik, ini harapannya euforia kebebasan masyarakat juga harus tetap dijaga.
Dengan protokol kesehatan yang tidak lepas.

terima kasih jumir kmnk republik indonesia
terima kasih jumir kmnk republik indonesia
Muhammad Syahril sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam Mas Reza, salam sehat semuanya.